Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Bapak-bapak, Ibu, saudara yang saya muliakan.
Sahabat-sahabat, teman-teman perjuangan.
Calon-calon gubernur, bupati, wali kota seluruh tanah air yang hadir.
Tadi selintas kita melihat apa itu Partai Amanat Nasional.
Sekaligus mudah-mudahan dari apa yang saya akan sampaikan dan yang kami sajikan tadi.
Yang belum punya partai tertarik.
Sama PAN, mudah-mudahan.
Bapak-bapak, PAN itu logonya matahari.
Filosofinya matahari itu memberikan cahaya.
Memberikan sinar kebaikan tanpa pilih-pilih.
Tidak dipilih apa orang Jawa, apa orang Sumatera.
Apa Kalimantan, apa Papua, semua dapat hak yang sama.
Matahari itu juga filosofinya tidak pernah tanya-tanya.
Saudara ini Golkar, saudara ini PAN, saudara ini Demokrat, saudara ini tidak berpartai.
Matahari itu juga tidak tanya-tanya.
Itulah PAN, Partai Amanat Nasional.
Tadi yang nyanyi anggota DPRD DKI.
Yang baca doa para sandi itu putranya Pak Din Syamsuddin.
Yang tadi memimpin kita lagu Indonesia Raya itu Ketua PAN Provinsi Bali.
Jadi kalau bapak-bapak mungkin belum kenal betul mengenai Partai Amanat Nasional.
Kami mengkampanyekan berpartai itu gembira.
Apa itu dulu katanya PAN cuman bisanya joget-joget.
Yang menang capres ternyata yang gemoy yang bisa joget.
Tapi teguh untuk membuat Indonesia maju.
Jangan lupa ingat Partai Amanat Nasional.
Kalau mungkin yang selama ini dianggapnya serem.
Dikit-dikit neraka, dikit-dikit neraka.
Pak Arinal, Pak Murad, Ibu Airin.
Karena sekarang ini dikit-dikit murtad.
Seperti surga miliknya sendiri.
Kita mengkampanyekan sedikit-sedikit masuk surga.
Tapi dia baru sholatnya Idul Fitri saja.
Nggak apa-apa, masuk surga juga.
Apalagi sudah sholat Idul Fitri.
Jadi Pak Gub, itulah tampilan kami.
Kami mengkampanyekan berpartai itu bergembira.
Bukan saling menerakakan atau saling menghujat satu dengan yang lain.
Tapi saling menghormati satu dengan yang lain.
Mudah-mudahan dengan tampilan yang gembira tadi.
Kalau Golkar pembukaan malah ngaji katanya.
Apalagi kalau Pak Arinal ini kalah Pak sekarang Pak.
Kalau ya tadi saya kalau lihat yang cakep-cakep nyanyi.
Kalau Pak Arina saya lihat tadi malah terang matanya.
Kita lepas dulu. Nah, biar nggak kelihatan.
Gitu. Ini yang lain saya kira pura-pura nih. Ya.
Itu ada Gubernur Jambi juga tuh.
Ya, kalau yang nyanyi anu cantik-cantik terang kelihatannya gitu.
Dan kami juga memulai terus-menerus mendukung yang muda-muda, Pak.
Jadi kalau kurang sempurna mohon dimaklumi.
Karena kami terus menggelorakan yang muda-muda.
Dan juga perannya perempuan.
Agar perempuan bisa dalam politik.
Tapi setara dengan para pria.
Contohnya Bu Airin itu kan hebat sekali.
Itu pengantar, nah ini baru sambutannya.
Pertama, saya mengucapkan selamat datang.
Para bakal calon kepala daerah dari seluruh Indonesia.
Yang mendaftarkan diri ke PAN.
Baik itu calon gubernur, wakil gubernur.
Bupati, wakil bupati, dan semuanya.
Bapak-bapak, karena keterbatasan.
Gubernur, bupati, wali kota, teman-teman semuanya.
Kami mohon maaf kalau duduknya nggak pas.
Penerimaan tadi sambutannya mungkin nggak tepat.
Ini teman-teman semua, teman seperjuangan.
Ini Lampung gubernur, ini gubernur Maluku.
Itu Pak Dimyati, teman lama seperjuangan.
Itu ada Pak Mayudin, ya, Ibu Airin.
Ini Wakil Gubernur Kalimantan Selatan.
Yang sebentar lagi insya Allah juga jadi gubernur.
Itu ada Gubernur Jambi.
Jadi kalau kurang ada Bupati Wali Kota Bogor.
Saya minta maaf, sungguh dari lubuk hati yang dalam.
Kalau pelayanan penerimaan kami kurang menyapa.
Kurang tempatnya, dan sebagainya.
Sungguh kami minta maaf yang setulus-tulusnya.
Tujuan PAN mengundang saudara-saudara bakal calon adalah pertama,
Agar bisa saling mengenal satu dengan yang lain.
Tapi paling kurang tahu mengenai PAN tadi itu.
PAN itu banyak artisnya.
Fun itu menyenangkan, kira-kira itu tentu.
Silaturahim itu kan akan banyak membawa manfaat.
Kedua tentu tadi menitipkan nilai perjuangan PAN.
Yang insya Allah nanti kalau saudara sudah menjabat.
Seperti tadi yang saya gambarkan.
Matahari itu logonya Muhammadiyah.
Jadi sebetulnya filosofinya beragama itu.
Disimbolkan oleh Muhammadiyah matahari.
Nahdlatul Ulama, simbolnya itu bola dunia.
Bumi itu tidak pernah tanya.
Yang nanam padi ini apakah orang Indonesia, orang Tiongkok?
Orang Islam, orang yang percaya Tuhan, bahkan yang tidak percaya Tuhan.
Bahkan Tiongkok nanam padi 10 ton 1 hektar.
Tanam apa itu namanya?
Kentang itu bisa 30 ton 1 hektar.
Betapa luang, betapa luas.
Islam yang disimbolkan oleh NU dan Muhammadiyah.
Tapi kami nggak tahu sekarang ini dikit-dikit.
Padahal setelah itu kan gabung lagi, Pak ya.
Nah, PAN mempelopori untuk keterbukaan itu.
Agar kita bisa menjadi negara maju.
Kalau Pak Murad kan sudah tapi gabung ke saya.
Apalagi kalau yang belum, mudah-mudahan.
Selesai melakukan proses pemilu yang panjang.
Kita semua merasakan pertarungan kemarin.
Tetapi kita telah diberi contoh yang begitu bagus.
Oleh Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Dulu sejarah Bung Karno turun.
Pak Harto turun kurang pas.
Gus Dur turun kurang pas.
Tetapi kita telah dicontohkan Pak Jokowi.
Pertarungan yang keras bareng-bareng, Pak.
Prabowo ikut, saya ikut juga.
Itu satu peristiwa yang luar biasa.
Itu mesti kita banggakan dan kita teruskan.
Ke provinsi, ke kabupaten, ke kota, Pak.
Jangan sampai meniadakan satu dengan yang lain.
Ya, kita berharap kita tambah lama itu sudah mulai civilized.
Kalah menang, perbedaan tuh biasa.
Sekarang betapa dekatnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Kalau dulu presiden turunnya nggak enak.
Sekarang saya kira akan landai.
Karena Pak Prabowo mengatakan apalah artinya sakit hati.
Kepentingan kemajuan negara kesatuan Republik Indonesia.
Itu di atas segala-galanya.
Mudah-mudahan nanti Pilgub, Wali Kota, Bupati juga sama.
Sasar antara untuk mengabdi untuk kemajuan Indonesia.
Pilkada serentak ini juga bisa berhasil sukses.
Seperti kita melaksanakan pileg dan pilpres.
Bapak Ibu, pilkada tentu bagian dari
Sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara.
Itulah siklus demokrasi yang rutin.
Yang mesti kita laksanakan.
Mana yang terbaik antar teman.
Antar kader Indonesia terbaik.
Karena kalau stabilitas terjaga,
Maka stabilitas nasional terjaga.
Maka kita bisa mencapai.
Pada tahun 2045 mendatang.
Ya sekali-sekali ketua umum PAN lah kan.
Kan mungkin selama ini tahu Zulkifli Hasan.
Pilkada pendaftaran nanti itu.
Masa kampanye 25 September sampai
Nah, nanti saudara-saudara yang sudah hadir,
Minta aja. Karena memang.
Satu provinsi rekomnya satu atau dua.
PAN nggak cukup sendiri, Pak.
Oleh karena itu silahkan.
Cukup atau belum gitu ya.
Siapa yang akan didukung oleh Partai Amanat.
Nasional. Tetapi memutuskan itu.
Pak, sama sekali tidak ada urusan pribadi, Pak.
Terbaik untuk Indonesia. Kita ingin
Yang terbaik untuk kabupaten provinsi saudara.
Dekat, semua teman, semua sahabat.
Bapak-bapak, Ibu sekalian, sekali lagi.
Sasaran antara, gitu ya.
Sesungguhnya Bapak Ibu, karena sudah
Sudah dicapai apa pun di daerahnya masing-masing.
Yang terbaik untuk rakyatnya.
Dan itulah perjuangan Partai Amanat Nasional.
Wartawan pada tanya, apa yang sudah diberikan?
Kepada PAN selama 5 tahun.
Berbuat yang terbaik untuk kabupaten saudara.
Berbuat yang terbaik untuk provinsi saudara.
Membalas kalau PAN memberikan.
Insya Allah Pak, kami nggak akan minta-minta proyek, enggak.
Ya, saya udah dukung banyak, saya nggak pernah minta proyek.
Tidak. Tetapi kami meminta.
Agar kita berjuang sungguh-sungguh.
Maka Indonesia lebih baik.
Karena apa? Karena kita punya.
Direm Indonesia menjadi negara besar dan maju itu.
Kerjasama. Kalau gubernur jadi,
Kita yang sempit menghambat.
Dan terbaik untuk Indonesia.
Terima kasih atas kehadirannya.
Sukunya. Dan jadilah matahari.
Janjinya Pak, jangan sampai ingkar.
Semoga manfaat. Sekali lagi.
Sungguh kami sangat muliakan.
Tetapi kalau kurang di sana sini.
Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Terima kasih. Selamat siang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.